Mau nanya nih, Po. Mpok tahu kagak siapa yang punya? Ya tahu lah, siapa juga yang kagak tahu. Entu.
Pan yang punya orangnya nih hajinya aja sampai 2 kali. Namanya Haji Muhyiddin. Haji Muhyiddin tuh orang yang paling ngetop di kampung.
Burung apaan? Mantep nih suaranya. Masa sih? Jadi kagak percaya nih, dengerin nih. Wah, ya kan? Berapa?
Burung. Murah, cuma 5 juta. Astagfirullahaladzim. Apa lu kata?
Pak Haji ya. Ya dah. Saya hampir lupa. Apaan? Ada salam dari cewek cakep. Wah, no. Wih, kayaknya simpenan ente tuh ya. Wih, mantep banget. Abah. Masuk. Eh. Bos lu, keren-keren. Siapa cewek cakep itu yang kirim salam apa? Abang.
Pasti udah tahu siapa perempuan itu yang kirim salam sama Abah.
Abah nggak ketemu.
Nah, kalau kagak tahu.
Ngapain tuh cewek sampai kirim salam sama Abah?
Mi, tanya aja deh Mas Kardun.
Yang ketemu ke si Kardun, Mi.
Abah nih sama si Kardun sekarang nih sama.
Kalau Abah sampai selingkuh di belakang Umi.
Kapan sejarahnya Abah mengkhianati Umi?
Kagak deh, Mi.
Abah itu cinta mati sama Umi, tahu dak?
Pret, namanya juga manusia.
Masih mudanya dia jujur.
Mulai deh cari cadangan buat dirinya.
Umi, Abah sih kagak gitu, Mi.
Di mata Abah, Umi itu masih cakep.
Abah nih gile-gile deh sama Umi.
Pokoknya jempolan deh untuk Abah.
Mana nggak mungkin Abah tukar orang, nggak mungkin.
Jadi Umi jangan lihat Abah kayak gitu.
Yaudah, sekarang abah pulang deh ke rumah ya.
Sok genit sama perempuan.
Tuh, sewaktu sama anak Sobari si Atika tuh.
Udah deh pulang sono.
Gak usah.
Bawa orang ya.
Udah cepetan pulang.
Iya, Mi. Assalamualaikum.
Habis makan apaan sih Sumi?
Kurang ajar si Kardun.
Cari gara-gara aja sama gua.
Kasih juga deh.
Nyangkulin tanah wakaf kayak begini banyaknya.
Nih kalau anda pikir-pikir.
Yang ngasih hukuman ke kita ini kagak pri kemanusiaan.
Kalau zaman Jepang, ini namanya kerja rodi.
Ini harusnya kan kerja kayak gini kan setelah Lebaran.
Jangan bulan puasa.
Suruh bersihin segini gedenya.
Gara gara semalam kebablasan ketiduran.
Jadi kagak sahur.
Ente sendiri puasa kagak?
Pan lu tahu.
Gue sakit maag.
Kata dokter gue gak boleh puasa.
Emang ente pernah ke dokter?
Mal, sebetulnya nih.
Haji Sulam ke kita ini kagak berat.
Orang cuma bersihin tanah wakaf sama.
Halaman masjid doang.
Kalau saya jadi Haji Sulam.
Saya akan menuntut kalian berdua ke polisi.
Dengan tuduhan berlapis-lapis.
Dan memfitnah Haji Sulam.
Sampai jualannya kagak laku.
Biar kalian berdua.
Dihukum bertahun-tahun di penjara.
Gara gara fitnah kalian berdua.
Haji Sulam sampai di penjara.
Dan menderita jadi bulan bulanan warga.
Dan kebaikan keluarga Haji Sulam.
Membuat pesantren kilat.
Assalamualaikum Pak Mali dan Tarmiji.
Ini ada beberapa karpet yang kotor.
Yang sudah saatnya dicuci.
Kagak usah dibaca, kerjaan lagi.
Masya Allah dah kalau begini.
Baru kita kelar maculin tuh kebon.
Udah disuruh nyuci karpet.
Ini pegelannya belum hilang. Iya.
Ini sih kebangetan banget nih.
Kasih kerjaan lagi.
Karpet setumpuk kayak gini banyak banget lagi.
Mal, aneh punya ide, Mal.
Gimana caranya kita kerja tapi kagak capek?
Waktu gantinya laundry saat nyuci.
Kita gunain istirahat alias tidur.
Gue juga maunya begitu.
Tapi duitnya siapa buat bayar laundry? Duit lo.
Gue sih kagak gablek duit.
Ini aja gue masih punya utang sama Haji Sulam.
Iya ya, ini nih, aneh demen.
Temenane pinter, cerdas.
Udah, terpaksa kita cuci.
Ini pakai tangan sendiri.
Lecet di tangan gua.
Ya Allah, nasib.
Jangan mewek gitu dong.
Jadi jelek ntar jadi kayak.
Aduh ya Allah.
Oh my God, aduh, rambut gue.
Maaf ya, kagak apa-apa kan?
Maaf ya, Pok.
Dandanannya mau nyaingin.
Boleh kagak? Nanya apaan sih? Cep sayang.
Kagak minimart.
Ya tau lah.
Satu-satunya minimart di kampung ini.
Nih gua kasih tahu.
nih gue kasih tau ya
Belok kanan, belok kiri lagi.
Belok kanan lagi.
Mentok dari situ. Udah deh, pokoknya jauh dah.
Mpok tahu kagak siapa yang punya?
Ya tau lah.
Siapa juga yang kagak tahu.
Entupan yang punya.
Orangnya nih hajinya aja sampai dua kali.
Emang sih di sono itu apa?
Aja ada komplit.
Ayah cuma pengen tahu yang punyanya aja, Po.
Ternyata kagak bohong juga si Bu.
Buruk rupe. Boleh juga nih gue samperin.
Yaudah Po ya.
Permisi ya, Pok. Makasih, Pok.
Tua bangka udah bawa tanah.
Bisa aja deh.
Bentuknya aja kayak kulkas 4 pintu.
Nauzubillah.
Lu mewek mulu. Yaudah jalan-jalan lagi ya. Yuk, yuk, yuk.